Tapi terus gimana?
Tapi nggak apa-apa, tenang aja Pak Dokter.
Bu Dewi cuman lecet dikit.
Kalau ini pasti Nisa yang sengaja.
Mau bikin Dewi celaka lagi.
Saya panggil Bang Oding aja ya.
Bang Oding merhatikan.
Gerak gerik yang mencurigakan nggak?
Situasi aman terkendali, Pak Dokter.
Ya udah, dipantau terus.
Dan kalau ada apa-apa kabarin ya.
Siap, Pak Dokter.
Itu artinya lo udah tahu dong.
Siapa pelaku yang sebenarnya.
Nah, di situ gue butuh bantuan dari lo.
Untuk menindaklanjuti kasusnya.
Dengan lebih dalam lagi.
Untuk membuktikan kalau Dewi itu.
Benar-benar tidak bersalah.
Dan kalau perlu pelakunya dimasukin ke penjara.
Oke deh, siap.
Dia sekarang udah bisa jalan seperti itu.
Bahkan kata dokternya.
Ini Abi kalau dia optimis terus seperti ini.
Dia sebentar lagi udah bisa copot kruk.
Abi aja bisa sembuh.
Mama juga pasti akan sembuh.
Ngapain kamu bawa mama keluar?
Kamu celakain Mama.
Mama butuh udara segar.
Kita ngajak mama ke sini supaya mama mau makan.
Gak usah banyak alasan kamu.
Ini justru karena buat Mama nih.
Oma!
Aku.
Ma.
Makasih, Bang Oding.
Keterlaluan kamu, Dewi.
Kamu sengaja kan mencelakakan Mama?
Kurang puas kamu.
Kemarin bikin mama udah kecelakaan.
Loh, kamu bukannya pergi sama Abi sama.
Oh, jadi kamu yang nyuruh perempuan murahan itu pergi sama anak kamu?
Mas, jangan sekali-sekali lagi kamu biarin Cherry pergi sama Dewi.
Apaan sih, Nis? Mereka cuma makan siang doang di taman.
Lagian pergi sama mama sama Oding juga.
Kamu gak usah naif.
Kamu tahu nggak? Dewi ngajakin kita semua ini keluar rumah karena dia akan mencelakakan kita.
Fantasi kamu tuh udah terlalu tinggi.
Tadi kursi rodanya Oma hampir ditabrak sama mobil.
Tapi untung aja Bibi Dewi. Eh, maksud Cherry, Tante Dewi langsung lari cepat ke Oma.
Ya ampun. Tapi Oma sama Tante Dewi gak apa-apa kan?
Oma sih nggak apa-apa, tapi Tante Dewi jatuh. Kasihan, Pak, tangannya berdarah.
Oke. Papa tinggal sebentar ya.
Gak apa-apa kok, Pak. Ibu, gak apa-apa.
Saya bantu yang ini, Bapak.
Nggak usah, Bu, biar saya aja.
Aku ambilin kotak obat dulu ya.
Makasih, Pak. Saya bisa obat.
kita masuk ke dalam

Aku

Yuk.
Kamu jangan lupa pesan aku kan?
Udah, tadi udah minum obat.
Diminum sebelum makan, terus yang pil yang warna putih.
Udah, aku minum tadi setelah makan.
Dan ingat ya, Dewi.
Kamu harus tetap semangat ya.
Kalau kamu bisa ngelawan penyakit ini.
Ilmu kedokteran sekarang ini itu sangat canggih sekali.
Dan penyakit kanker itu bisa diobatin.
Harus selalu punya pikiran yang positif dan semangat.
Dan jangan lupa minum obat, oke?
Insya Allah akan selalu semangat.
Pokoknya aku gak boleh patah semangat.
Aku harus bersyukur atas kehidupan yang udah Allah berikan kepada aku.
Terima kasih karena kamu udah semangatin aku terus.
Kamu ingetin aku untuk terus bersyukur dan menghargai hidup ini.
Itu bermakna sekali buat hidup aku.
Tanggung jawab untuk menjaga kesehatan kamu itu optimal.
Itu yang nomor satu.
Karena badan kamu, kesehatan kamu, hidup kamu itu ya kurniaan dari Tuhan kan.
Kalau kamu mau jaga Abi, mau jaga Bu Retno, mau jaga semua yang lain itu nggak ada masalah.
Boleh, justru bagus.
Tapi kalau kamu sendiri kondisinya tidak fit, gimana caranya kamu mau jaga mereka?
Jadi kamu harus ingat ya, kamu harus jaga diri kamu sendiri.
Iya, udah dulu ya teleponannya.
Aku harus kembali.
Kalau luka kamu gimana? Udah diobatin kan?
Apa tuh tadi? Hah? Luka-luka? Kamu luka, Dewi? Luka?
Udah aman, gak apa-apa.
Permisi, Pak Bobi.
Dewi luka-luka, oh my God, berarti ada sesuatu yang terjadi sama Dewi.
nah kenapa ini tadi
kamu istirahat ya
Ini biar Bobby matiin.
Aku harus kasih tahu Bobby.
Kalau Nisa yang ternyata adalah pelaku sabotase kecelakaanku ini.
Oh iya, Pak Dokter.
Tadi kan Bu Dewi lagi nolongin Bu Retno tuh yang kursi rodanya ngacir ke jalanan.
Ternyata dia hampir aja celaka, Pak Dokter.
Tapi terus gimana?
Tapi nggak apa-apa, tenang aja Pak Dokter.
Bu Dewi cuman lecet dikit.
Kenapa aku yakin kalau ini pasti Nisa yang sengaja mau bikin Dewi celaka lagi?
Saya panggil Bang Oding aja ya.
Bang Oding merhatikan gerak gerik yang mencurigakan nggak dari Bu Nisa?
Situasi aman terkendali, Pak Dokter.
Baiklah, ya udah dipantau terus dan kalau ada apa-apa kabarin ya.
Siap, Pak Dokter. Siap.